Apa? Bule hilang, Sar. Ya ampun, kasihan banget.
Aku boleh bantuin nyari? Makasih ya. Sari! Ayo pulang.
Dengan sumpit ini, kebo itu akan jinak.
Mas Tombak, apa yang dikatakan ibu tadi itu benar sekali, Mas.
Bagaimana menurutmu, Kulo?
Iya, Mas. Menurut saya Mas Tompok seharusnya secepatnya punya istri.
Kadang-kadang aku juga memikirkan hal tersebut.
Tapi sampai saat ini belum ada yang wanita yang pantas mendampingiku.
Deo, bawa perempuan sialan ini ke kandang kuda.
Mulai malam ini dan seterusnya dia akan tidur di kandang kuda.
Siapa yang memanggilku ya?
Aku yang sedang bicara padamu.
Kamu kera, kamu bisa bicara.
Kamu tidak usah takut.
Aku adalah siluman kera yang dulu pernah ditolong oleh Nadewa.
Aku datang untuk membebaskanmu.
Aku baru saja membuka tempat ini.
Waktuku tidak banyak.
Sebentar lagi aku harus kembali bertapa.
Kabur ya? Dasar perempuan kurang ajar.
Ini Mas, si Sima ingin mencoba kabur.
Dasar perempuan tidak berguna.
Selama 3 hari ini, jangan kasih dia makan.
Ini adalah hukuman atas tindakan yang coba melarikan diri.

Bangun.
sekali terus kita mirip
Cepat, bawa dia.
itu tipe game
ambil kata dari principal itu ya
jadi kau jangan p seitego
Sekarang.
Ini kita
aku nggak bermasuk ke asar sekarang
Sama kamu, bule.
Bule, kamu di mana, Bule?
Bule, kamu di mana, Bule? Bule, sayang, kamu di mana?
Aku lagi nyari si bule.
Ya ampun, kasihan banget. Aku boleh bantuin nyari?

Lepasin. Eh, berani sama cewek. Lepasin.
Anak muda.
Aku peringatkan kamu.
Jangan coba-coba kamu menemui putriku lagi.
Kalau kamu sampai berani menemui Purbasari, aku tidak akan segan-segan membunuhmu.
Ternyata di sini.
Kamu di mana, Bule?
Nekat juga dia ke sini.
Nggak tahu kalau nyawanya akan berakhir di sini dia.
Tolong kerbau saya dikembalikan.
Lu jangan duduk sembarangan lu.
Saya nggak nuduh.
Dan saya nggak mau cari masalah.
Karena hidup saya udah banyak masalah.
Tadi saya lihat jejak kerbau saya itu menuju ke sini.
Jadi Pak, tolong, tolong kembalikan.
Karena cuma bule itu sahabat saya satu-satunya.